Alif, sampai juo akhirnyo.
Kamu bisa berperan apa?
Apa aja, Tante? Sesuai sama permintaan.
Aduh, kenapa gue nervous gini ya? Casting sama
Mendingan kita pulang aja yuk.
Yaudah, pelan-pelan ya.
Lagi ku pernah mencoba untuk.
Aku minta maaf ya tadi aku nggak bisa jagain kamu.
Dan kayak gitu, aku gak apa-apa juga kok.
Tapi malah aku yang minta maaf sama kamu.
Atas yang Bimo udah omongin.
Gak apa-apa kok. Itu kan emang udah kewajiban Bimo jagain kamu.
Jadi ya menurut aku wajar-wajar aja.
Kenapa?
Di saat-saat tertentu Bimo malah selalu ada buat mereka?
kamu selalu perez
Kamu bisa berperan apa?
Apa aja, Tante? Sesuai sama permintaan.
Aduh, kenapa gue nervous gini ya?
Casting sama pemilik agen iklan terbesar di Jakarta.
Tanda lahir itu sama persis dengan tanda lahir Meka.
Letaknya pun juga sama, ada di sebelah kanan.
Dan dia kira-kira juga seumur Meka.
Aktingnya juga bagus.
Enggak perlu.
Acting kamu udah bagus banget kok.
Tapi tetap aja kamu harus menunggu panggilan casting berikutnya.
Kalau kamu tertarik, saya punya tawaran pekerjaan yang lain juga.
Dan bayarannya besar.
Itu juga kalau kamu tertarik.
Kerja apa, Tante?
Kamu harus berpura-pura menjadi anak seseorang.
Dan kamu harus tinggal dengan dia.
Aku emang lagi butuh uang banyak.
Tapi kalau sampai ketahuan.
Bisa-bisa aku dikira penipu dan dilaporkan ke polisi.
Terus aku di penjara.
Maaf, Tante, tapi aku nggak bisa.
Ya karena aku takut resikonya, Tante.
Kalau sampai ketahuan aku bisa ditangkap sama polisi.
Oke, no problem.
Dan.
Kalau gitu kamu bisa pulang sekarang.
Aku harus cari orang lain untuk berpura-pura jadi anaknya Ayu.
Sebelum Ayu lihat tanda lahirnya Meka.
Pelan-pelan.
Pelan-pelan. Oke, ini aku pelan-pelan kok.
Coba kamu berdiri.
Udah mendingan kok.
Begitu banyak masalah yang harus aku hadapi.
Tapi Tuhan begitu baik.
Dia kirimkan orang-orang yang sayang dan perhatian sama aku.
Udah, sekarang kamu istirahat ya.
Mau nemenin aja.
Loh, kan besok-besok masih bisa ketemu.
Tapi besok ketemu lagi ya.
Hati-hati ya, selamat istirahat.
Hampir aja tante.
Ini tante mau nyisir.
Meka bantuin sisir ya.
Bu Aisyah gimana kondisinya?
Ibu belum ada perubahan.
Kamu gak boleh nyerah.